Setelah sukses menggelar atraksi video mapping di kawasan Monumen Nasional.
Saat Asian Games 2018 lalu.
Pemerintah DKI Jakarta kembali menggelar atraksi lain di kawasan Monas.
Ini dilakukan untuk memeriahkan perayaan Hari Ulang Tahun Republik Indonesia ke-74.
Deretan lampu warna-warni dalam berbagai rupa.
Mulai menghiasi kawasan sisi selatan Monumen Nasional sejak Rabu malam.
Bisa dinikmati pengunjung mulai tanggal 15 hingga 25 Agustus 2019 pada pukul 18.30 hingga 10 malam.
Bentuk hiasan lampu yang ditampilkan.
Mayoritas diambil dari diorama yang ada di dalam Monumen Nasional.
Kita mensyaratkan cerita itu dikeluarkan ke luar, ke lapangan.
Dan diaplikasikan di pameran lampu ini.
Jadi konsepnya konsep yang ada di dalam kita keluarin.
Tapi dituangkan dalam pameran lampu.
Sesuatu yang baru.
Dan sesuatu yang kekinian.
Yang memang mungkin.
Nah, kita coba aplikasikan itu.
Untuk menarik pengunjung.
Yang memang sekarang eranya udah era itu.
Para pengunjung tidak perlu khawatir menginjak rumput.
Untuk berfoto dekat instalasi lampu.
Telah menjadi ruang terbuka publik.
Tadinya yang konsepnya itu garden.
Sekarang udah ada dirubah.
Artinya semua kawasan yang ada di kita.
Boleh diakses oleh pengunjung.
Termasuk taman-taman, rumput, dan sebagainya.
Itu boleh diakses.
Dan untuk pameran lampu ini.
Kalau melihat pengunjung.
Untuk selfie dan sebagainya.
Udah diamatin tidak akan merusak rumput dan sebagainya.
Pameran lampu ini tentu saja menarik minat anak-anak muda.
Terutama mereka yang sering menggunakan media sosial Instagram.
Untuk menggugah foto dan video mereka.
Menurut aku menarik banget.
Ini harus sering-sering diadain.
Buat anak-anak Jakarta, apalagi Instagramers.
Karena di sini banyak spot-spot yang lucu buat di post ke Instagram.
Dan menarik banget karena acaranya di Monas.
Jadi biar orang-orang nggak main ke mall terus.
Maksudnya sesuatu yang baru lah.
Kita juga mau 17-an nih.
Jadi acaranya di Monas.
Terus juga ada hal-hal menarik kayak gini.
Jadi unik aja sih menurut aku.
Pengelola Monas berharap.
Festival of Light akan.
Ke kawasan Monas, terutama pada malam.
2019 yang akan dimeriahkan.
Atraksi video mapping.
sembilan belas jan utur
Jakarta.